Tim SAR gabungan kembali menemukan satu orang korban bencana banjir dan longsor di Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat.
Korban ditemukan dalam kondisi meninggal dunia di pinggir aliran Sungai Sawalaweh Tarusan.
Di hari ke-6 pencarian, tim SAR gabungan berhasil menemukan satu lagi korban banjir dan longsor di Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat.
Korban ditemukan dalam kondisi meninggal dunia di pinggir aliran Sungai Sawah Laweh Tarusan.
Korban kemudian dievakuasi ke Rumah Sakit Umum Daerah Pesisir Selatan untuk diidentifikasi.
Total, sudah 24 korban yang berhasil dievakuasi tim SAR gabungan di pesisir selatan.
Sementara 5 korban yang masih dinyatakan hilang, pencarian akan kembali dilanjutkan pada Rabu pagi.
Di hari ke-6 pada pukul 16.00.
Tim sektor Koto 11 Terusan berhasil menemukan korban dengan jenis laki-laki.
Dan sudah kita evakuasi ke rumah RSUD Enjen di Painan.
Dan untuk sektor di Kecamatan Bayam, hasil masih nihil.
Dan untuk di sektor Kecamatan Terusan hasilnya juga masih nihil.